Dinas Kesehatan Kota Semarang Abdul Hakam pada Selasa siang mengatakan,
Kegiatan vaksinasi kepada anjal dan warga tanpa EKTP.
Merupakan hak mereka sebagai warga negara.
Aka menjelaskan vaksinasi kepada dua kelompok warga itu.
Masih terkendala pendataan jumlah maupun identitas mereka.
Pendataan saat ini sedang dilakukan oleh sejumlah pihak antara lain.
Dinas Sosial, Dinas Kependudukan, Kelompok Peduli Anjal, dan pihak kelurahan.
Jika seluruh data sudah lengkap, pihak Dinkes segera mengajukan permintaan vaksin ke pusat.
Diperkirakan kegiatan vaksinasi dimulai setelah 10 Januari tahun depan.
Rencana ini mendapat beragam tanggapan.
Ada yang ingin segera divaksin dengan sejumlah alasan.
Namun ada pula yang masih enggan mendapatkan vaksinasi.
Anjuran dari RT, nanti kalau ada bantuan dari pemerintah.
Kalau tidak ikut vaksin kan tidak dikasih bantuan.

Pengen nanti kerja sendiri.

Kegiatan vaksinasi kepada anjal dan warga belum ber-KTP elektronik ini.
Dilakukan dengan model jemput bola dengan petugas dari 37 puskesmas. Danang Cahyo, Semarang.